Anda menyaksikan Kompas Update pukul 8 malam waktu Indonesia Barat, saya Valentina Sitorus.
Saudara, diduga supir mengantuk, bus Surya Kencana rute Mataram Sumbawa terbalik dan mengakibatkan 3 orang terluka.
Bus yang membawa 32 orang penumpang terbalik di jalan utama menuju Pelabuhan Kayangan, Lombok Timur pada Minggu siang.
Menurut para penumpang, supir diduga mengantuk saat bus melaju dengan kencang.
Bus ini kemudian tak terkendali hingga menabrak tiang listrik dan pohon kelapa.
Tak ada korban jiwa atas peristiwa ini, hanya saja 3 orang mengalami luka.
Kasus kecelakaan ini ditangani oleh Satlantas Polres Lombok Timur.